Anda bersama saya Iqbal Kurniadi dalam CNN Indonesia Update.
Kebakaran membakar habis ratusan kios di kawasan Sukajadi, Bandung, Jumat malam.
Pedagang yang kehilangan barang dagangannya terpaksa mengais sisa-sisa kebakaran.
Untuk mencari barang yang dapat diselamatkan.
Sebanyak 16 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Kebakaran tersebut menyebabkan para pedagang berpotensi mengalami kerugian minimal 2 hingga 3 juta rupiah per hari.
Dari nilai barang yang terbakar.
Hal ini terjadi setelah mereka memilih untuk menyimpan stok barang dagangan di hari Jumat.
Untuk selanjutnya dijual pada Sabtu dan Minggu yang menjadi puncak pembelian konsumen di setiap pekannya.
Sabtu pagi sejumlah pemilik kios berusaha menyelamatkan barang dagangannya di dalam kios yang masih belum terbakar.
Bapak langsung di semalam.
Bapak gak sempat nyelamatin ini Pak, barang dagangan Bapak?
Enggak sempat.
Matiin api dulu dari sana.
Kita ke informasi selanjutnya dari mancanegara.
Nobel Perdamaian tahun ini telah diberikan kepada Nadia Murad.
Seorang perempuan Yazidi untuk perjuangannya mengakhiri penggunaan kekerasan seksual dalam konflik bersenjata.
Murad adalah perempuan Yazidi dari kota Sinjar di Irak Utara.
Yang pernah disekap sebagai budak seks oleh ISIS setelah diculik oleh ISIS pada 2014 silam.
Sekarang ia menjadi duta besar PBB untuk korban perdagangan manusia.
Komite Nobel mengatakan Murad telah menunjukkan keberanian yang luar biasa.
Dalam menceritakan penderitaannya dan mau berbicara atas nama korban lainnya.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Ratu Nabila akan kami.